Di mana seorang nenek di Probolinggo, Jawa Timur berhasil menggagalkan aksi perampokan di tokonya.
Di mana pelaku akhirnya ditangkap warga yang berdatangan.
Rabu siang, seorang pria merampok toko kelontong milik Nenek Surti, warga Jalan Ikan Tongkol, Mayangan, Kota Probolinggo, Jawa Timur.
Namun usai mengambil uang, Nenek Suti memergoki pelaku hingga terjadi aksi tarik-menarik.
Takut terlepas, Nenek Surti akhirnya mendekap pelaku agar tidak lari.
Korban sempat dibanting pelaku beberapa kali hingga kakinya terluka.
Pelaku juga menghunuskan belati ke korban namun bisa dihindari.
Akhirnya pelaku menyerah saat massa berdatangan.
Maunya anak loh, kok dari sana kamu? Tadi rokok, oh bukan beli rokok kamu, sudah ngambil uang. Tak pegangi terus, gelut sama saya.
Saya mau di.
Pisau saya. Berapa orang itu? Uangnya.
Tahu jual mulai tadi, nah itu. Enggak, anu pelaku.
Berapa orang? Ya satu itu.
Naik apa ke sana?
Sepeda motor.
Tadi sudah saya.
naik sepeda motor
Masih kepada pelaku dan mengakui bahwasannya Irwan melakukan untuk pencurian itu.
Alasannya pertama.
Dia rencana mau beli rokok ke kios tersebut.
Dan ada niat untuk mencuri uang.